Selamat pagi, usai menyaksikan informasi dari redaksi pagi selama 30 menit ke depan di hari istimewa kali ini, tanggal 1 Januari 2018, saya Kanza Tamarindora akan menemani libur tahun baru Anda dengan sajian sejumlah informasi menarik dari Jawa Timur.
Gegap gempitanya perayaan Tahun Baru di sejumlah wilayah di Jawa Timur akan menjadi topik utama kami. Kita awali berita hari ini dari razia penyakit masyarakat.
Untuk menjaga kondusivitas selama perayaan Tahun Baru, petugas kepolisian maupun TNI di Malang dan Sidoarjo menggelar razia di sejumlah hotel baik kelas melati maupun berbintang. Hasilnya, petugas mengamankan belasan pasangan tak resmi.
Satuan Sabara Polres Jombang Minggu malam.
Razia di sejumlah hotel kelas melati. Hasilnya, polisi berhasil mengamankan 14 pasangan mesum. Razia ini dilakukan untuk meminimalisir penyakit masyarakat dalam perayaan Tahun Baru.
Tahun baru, Polres Jombang melaksanakan kegiatan operasi di hotel-hotel. Alhamdulillah menemukan 14 pasang muda-mudi tanpa dilengkapi dengan surat nikah dan sekarang dibawa ke Polsek untuk didata dan dibina.
Sementara di Sidoarjo,
Puluhan petugas polisi militer TNI AL Lanudal Juanda menggelar razia di sejumlah hotel yang ada di kawasan Bandara Internasional Juanda Surabaya di Sedati, Sidoarjo.
Tak hanya tamu hotel kelas melati, sejumlah hotel berbintang juga tak luput dari razia.
Hasilnya, 13 pasangan bukan suami istri tanpa dilengkapi identitas diamankan dari sejumlah kamar hotel.
Dalam razia ini sempat terjadi insiden saat seorang pria tak dikenal kabur dengan loncat dari lantai 3 hotel.
Selain hotel, razia juga menyasar rumah hiburan malam dan karaoke.
Tindakan selanjutnya, para pasangan tersebut kita bawa ke kantor Denpomal untuk dilaksanakan pendataan.
Ada juga yang kita berikan surat pernyataan sebagai peringatan.
Razia ini digelar sebagai upaya untuk menciptakan kondisi yang aman dan nyaman di sekitar wilayah Bandara Juanda.
Khususnya dalam suasana perayaan pergantian tahun.